Berada di bawah lereng Gunung Merapi yang jauh dari hiruk pikuk suasana perkotaan.
Dalam beberapa hal kehidupan masyarakat pedesaan jauh lebih maju dibandingkan dengan masyarakat perkantoran.
Di Desa Seruni, Kecamatan Musuk, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah,
Berkebun dan beternak sapi perah menjadi mata pencaharian warga desa.
Beternak sapi perah adalah bisnis idaman warga desa ini sejak tahun 1980-an.
Usaha sapi perah cukup menjanjikan di sini dengan pasar yang luas dan harga yang menguntungkan.
Sapi adalah simbolis dari Kabupaten Boyolali.
Di pedesaan, memelihara sapi secara pribadi maupun komunal sudah menjadi tradisi.
Banyaknya limbah kotoran sapi kini menjadi berkah tersendiri.
Jika dulu limbah kotoran sapi dapat memicu konflik sosial.
Kini limbah itu justru menjadi sumber energi yang diandalkan.
Sudah sejak tahun 2012, warga mulai mengurangi anggaran pembelian LPG.
Untuk kebutuhan memasak dan beralih menggunakan biogas.
Energi biogas diperoleh dari kotoran sapi yang ditampung dalam sebuah bak penampungan atau digester.
Yang selanjutnya didistribusikan menjadi energi untuk menyalakan kompor di dapur.
Sebelum memanfaatkan biogas, warga memasak menggunakan kayu bakar.
Dan berdampak pada timbulnya polusi udara serta kelestarian hutan.
Sebelum ada biogas, masaknya LPG.
Setelah itu ya pakai kayu juga seperti itu.
Jadi kalau ada duit yang beli gas LPG.
Kalau ada nggak ada duit itu apa pakai kayu.
Manfaatan biogas ini dipelopori oleh Setio, Ketua Kelompok Tani Agni Mandiri. Tanah.
Yang tergerak untuk menyelesaikan permasalahan konflik sosial dampak dari kotoran sapi.
Setio secara gigih mengajak warga lainnya untuk membuat biogas.
Kalau permanen ini.
Desa Sruni saat ini sudah ada 203 unit instalasi biogas.
Dan energi baru terbarukan ini sudah dimanfaatkan oleh ratusan kepala keluarga.
Selain menghasilkan biogas, endapan kotoran sapi dari dalam digester juga menghasilkan slurry.
Yang kemudian dijadikan pupuk organik untuk berbagai pertanian warga.
Salah satunya perkebunan bunga mawar.
Sehingga warga masyarakat bisa merasakan dampak ekonomi yang membaik.
Dari pemanfaatan biogas kotoran sapi.
Paling tidak dalam satu tahun itu masing-masing anggota ini bisa menghemat sekitar Rp960.000.
Nah, ini dari bentuk dari penggunaan biogas tanpa menggunakan LPG.
Di samping itu, dampak yang lainnya adalah dari ekonomi ini paling tidak mereka juga sudah tidak menggunakan kayu bakar.
Karena sudah digantikan oleh apa istilahnya oleh biogas ini.
Karena kita sudah tidak menebang kayu.
Kayu, berarti hutan di Desa Seruni juga tetap lestari.
Selain itu dampak yang ada dampak lingkungan dengan menggunakan biogas, kandang kita menjadi bersih.
Kemudian karena kita ini merupakan sentra susunya juga kualitasnya akan semakin meningkat.
Harganya juga bisa ada tambahan baru karena susunya yang bagus tadi.
Kemudian selain itu juga lingkungan menjadi bersih, polusi bisa tertangani, kemudian kenyamanan dan udaranya bersih sehingga masyarakat juga lebih sehat.
Kotoran sapi yang dikelola dengan sangat baik membuat wilayah pedesaan di Boyolali ini bisa menjadi desa mandiri energi.
Prosesnya kan ada 4 proses nih secara mikrobiologinya.
Tahapan hidrolisis, asetogenis, kemudian pembentukan asam.
Terakhir pembentukan.
terakhir pembentukan asam
terakhir pembentukan asam
Proses ini dilalui oleh kotoran sapi tadi dari hemiselulosa, selulosa menjadi karbohidrat.
Karbohidrat diolah lagi akhirnya menjadi gas metan itu.
Mulai tahapan 4 itu kurang lebih 14 hari lah.
Pada proses nanti selanjutnya sudah terbentuk gas metan.
Gas metan kita kumpulkan jadi gas yang bisa siap untuk diaplikasikan untuk kompor maupun untuk listrik.
Pemanfaatan energi terbarukan seperti biogas.
Di Desa Sruning memiliki manfaat yang jauh lebih besar dari sekedar untuk kebutuhan memasak.
Desa ini hidup dengan kemandirian energi yang beriringan dengan kesadaran masyarakat untuk menjaga kelestarian lingkungan.
Diperlukan pembinaan dan pendampingan dari pemerintah maupun pihak ketiga secara baik dan konsisten.
Agar energi ini secara terus-menerus dapat dirasakan manfaatnya bagi masyarakat.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.